Jangan tinggalin aku, Mak.
Sadar udah nyebelin.
Sekarang lagi sakit aja nyebelin juga.
Nah, ini dia nih.
Banyak pada ngumpul di sini nih.
Bagi dua ya.
Yayang Robert pasti senang deh.
Ya, mudah-mudahan dengan ini.
Bobby sama Sukasi bisa CLBK lagi.
Cinta lama bersemi kembali.
Kok ditutup sih tuh?
Kok pintunya ketutup sih? Hah?
Lo bisa ada di sini?
Ngambil bola basket Ibob.
Aduh, udah jam segini lagi nih. Aduh.
Bisa kesorean nih gue.
Bukannya waktu itu.
Roman kasih ke Karin ya?
Terus ini siapa lagi yang jahit?
Kok gue dipanggil mama sih?
Rese banget sih lo.
Jangan tinggalin aku, Mak.
Sadar udah nyebelin.
Lagi sakit aja nyebelin juga.
kayaknya udah siap
saya sih ya
Aduh.
Tangan gue udah mulai kebas lagi.
Udah jam berapa ya?
Udah jam 4 lagi.
Mumpung lagi tidur.
Kayaknya seru deh kalau gue kerjain.
Dia kan pernah ngerjain gue pas gue lagi tidur pakai ini.
Saatnya gue balas dendam.
Jahat banget sih.
Roman kan lagi sakit.
Ada juga yang bening di kosan ini, Bah. Hei.
Yang mana gerangan kamar kau?
Nggak pernah kutampak kau di sini.
Gue gak tinggal di sini.
Tadi gue habis jenguk Roman.
Yaudah kalau gitu gue balik dulu ya.
Cantik kali, bah.
Jarang-jarang ku tampak di sini.
Nah, inilah tipe-tipe cewek.
Yang jarang, 10 tahun sekali baru keluar.
Itu mobil kayak pernah gue kenal deh.
Tapi mobil siapa ya?
Kok ada kompresan sih?
Terus siapa yang nyiapin bubur ayam buat Roman?
Ya aku jenguk kamu lah.
Gue ngerasa ada yang genggam tangan gue.
Itu mama gue atau Bella?
Roman, jadi sekarang gimana keadaan kamu?
Gak usah deket-deket gue ya.
Ya lebih baik.
Gue anterin lu keluar deh.
Sampai ibu kosan tahu.
Lihat kita nanti kita disangkanya macam-macam.
roman coba teman teman
Waktu itu cepat berlalu ya.
Rasa-rasanya belum lama.
Hari pernikahan ini tinggal 2 minggu lagi loh.
Mudah-mudahan semuanya lancar.
Om gak pergi sama Wulan?
Wulan juga sudah tahu kok.
Kalau Om hari ini akan menemani Tante Tiana.
Untuk mengurus persiapan pernikahan.
Kenapa, Deva?
Berarti Wulan bohongin gua tadi.
Jadi dia pergi ke mana tadi?
Apa ada hubungannya sama Roman?
Ngapain? Hey!
Kok kita bisa kekunci di dalam sini sih berdua?
Beb juga nggak mau kali kekunci di sini ya.
Aduh, ini mana?
Oh, atau jangan-jangan ini akal-akalannya Ibob kan?
Biar memikat hatinya sis lagi, ya kan?
Sisi suojon aja sama ibu.
Lagi juga ya, Ibopi itu udah move on.
Dari Sisi ke Selena Gomez.
Enggak, maksudnya dari sisi ke Gina.
Ini kalau misalnya Gina tahu nih kita berduaan, aduh.
Bisa salah pengertian ini.
Lebih gawat lagi kalau Eyang Roman itu pikir.
Kalau Sisi udah move on.
Dari dia. Padahal kan Sisi nggak pernah pindah ke
Ini gimana kalau misalnya kita kekunci bertahun-tahun?
Ntar pas keluar teman-teman kita udah pada sarjana.
Udah punya anak.
Nanti yang Roman nikah sama siapa dong?
Kita masih
Tolong. Aduh, cari.
Punya ide.
Bobby punya ide.
takut kalau misalnya ada yang buka
Nanti ngeliat kita berdua.
Mendingan kita jauh-jauhan.
Karena kalau cowok sama cewek dalam satu ruangan.
Itu orang ketiganya.
Ih, Ibu apaan sih?
Jangan nakutin dong.
Ibu juga takut.
Jangan kayak begitu.
Terus gimana dong?
Lagi juga emang itu ajarannya.
Supaya tidak menimbulkan fitnah.
Kita ada jarak di sini.
Oke, gue di sini, lo di situ.
Ya, 1, 2, 3.
Tapi kamu gak apa-apa, aku tinggalin.
Ya udah, tapi kalau misalnya ada apa-apa.
Langsung telepon aku aja ya.
Hampir aja lupa.
Nih, ini hadiah yang aku bilang kemarin.
Udah gak usah, Bel.
Roman, please dong.
Sekali aja gak nolak.
Pokoknya kalau misalnya kamu gak nerima hadiah ini.
Ya udah gitu.
Kalau gitu aku balik duluan ya.
Satu lagi bidadari turun ke kosan ini ya.
Banyak cewek kau ya.
Man, tapi aku lebih seneng sama yang satu lagi.
Satu lagi maksudnya?
Inilah kau kan?
Kura-kura dalam perahu kok pura-pura nggak tahu.
Itu yang pipi bakpao, yang cantik.
Yang matanya indah kali kayak bulan.
Yang datang sebelum ini.
Siapa yang datang tadi?
Kok gue gak tahu ya?